Kondisi trauma pasca bencana pasti mempengaruhi psikologi para korban tsunami di Selat Sunda.
Bagaimana penanganan yang tepat terkait pemulihan kondisi psikologis korban pasca bencana?
Kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan tim Majelis Psikologi HIMSI wilayah Banten.
Ada Ibu Sugiyarti, selamat malam Bu Sugiyarti.
Ibu Sugiyarti, apakah HIPSI wilayah Banten sendiri diperbantukan untuk melakukan trauma healing gitu, Bu?
Bagi para korban pasca bencana tsunami?
Iya, kami dari HIMSI Banten kan memiliki Satgas untuk PFA.
Jadi memang terlibat dalam penanggulangan bencana pasca tsunami di Banten.
Tapi ini perlu saya koreksi nih ya Pak ya, untuk trauma healing kan sekarang tidak pas lagi istilahnya.
Jadi diganti dengan dukungan kesehatan mental dan psikososial.
Dukungan kesehatan mental.
Dan apa Bu, boleh diulangi lagi Bu?
Jadi trauma healing diganti istilahnya dengan yang lebih tepat, yaitu dukungan kesehatan mental dan psikososial.
Bagi penyintas bencana.
Penyintas itu adalah yang survivor ya, yang selamat.
Jadi mengapa diganti?
Karena kan tidak semuanya mengalami trauma.
Karena untuk yang mengalami trauma atau termasuk PTSD, post traumatic disorder.
Kita menunggu 1 bulan dulu untuk dikatakan sebagai traumatik.
Ibu Sugiyarti, mungkin untuk informasi kepada masyarakat, Bu.
Kalau kita bicara mengenai pasca bencana kan pasti yang ada di pikiran masyarakat itu.
Bantuan makanan, kemudian air bersih, hal-hal yang bersifat fisik, Bu.
Seberapa untuk masalah psikologi itu seberapa penting juga, Bu?
Untuk diperhatikan sebenarnya Bu bagi para korban pasca bencana?
Ya, karena sudah pasti kan untuk fisik.
Sudah pasti sangat dibutuhkan.
Tapi kalau untuk yang masalah psikologis adalah sebetulnya.
Seperti halnya langkah-langkah untuk bantuan psikologi awal.
Itu adalah sebetulnya lebih ke untuk mencoba mendengarkan keluhan.
Dengan tanpa menekan.
Jadi sebetulnya untuk pihak psikologi itu mendengarkan keluhan-keluhan mereka ya, para penyintas.
Bencana untuk bisa selanjutnya memberikan rasa aman, nyaman.
Sehingga membantu mereka menjadi lebih tenang.
Bahkan bisa juga membantu menjalin koneksi dengan layanan yang lain yang dibutuhkan seperti itu.
Jadi juga menanamkan harapan tetapi tidak menjanjikan.
Itu yang bantuan psikologis untuk first aid ya.
Ibaratnya atau P3K untuk penyintas bencana.
Biasanya untuk para penyintas bencana itu.
Bantuan psikologi, dukungan kesehatan mental dan psikososial ini diberikannya berapa lama, Bu?
Maksud saya, apakah langsung diberikan bantuannya atau memang menunggu sekian waktu dulu?
Baru kemudian dukungan bantuan ini bisa dilakukan gitu, Bu.
Iya ya, masalahnya kan kapan ya, when.
Itu adalah sesegera mungkin.
Oh, justru sesegera mungkin.
P3K itu kan pertolongan pertama ya.
Jadi sesegera mungkin untuk.
Sesegera mungkin ya Bu Sugiyarti.
Jadi itu beriringan dengan bantuan bantuan fisik gitu ya Bu ya yang masuk.
Oke, kalau kita mungkin masyarakat belum banyak yang tahu, Bu.
Apa sih apa namanya permasalahan permasalahan atau problem problem psikologi?
Yang biasanya dihadapi oleh para penyintas, Bu?
Ya, biasanya adalah.
Ini kita mulai dari ini ya tahapannya ya.
Pertama pasti shock dulu, kemudian ada reaksi yang bermacam-macam.
Terlebih lagi kita bisa bedakan antara penyintas yang di ring 1.
Di mana misalkan kalau dalam tsunami ini adalah di penduduk atau siapa pun yang berada di pinggir pantai.
Sehingga itu kan menjadi ring satu, dampaknya lebih besar ya.
Ini adalah biasanya jelas perasaan takut, kemudian cemas, ada yang bahkan bisa macam-macam ya.
Langsung bencana tersebut.
Misalkan dengan melihat.
Ombak segitu dan dahsyatnya.
Dan ganasnya dan juga.
Bahkan bisa juga.
Dia melihat orang lain.
Yang sedang dalam kondisi.
Mengenaskan di depan mata mereka.
Seberapa destruktif, Bu?
Kalau kita bicara mengenai luka fisik kan.
Kita tahu ada luka di tubuh gitu Bu ya.
Atau seberapa bisa.
Trauma psikologis seperti ini gitu.
Masalah psikologi atau psikosoial seperti ini, Bu.
Pertanyaannya seberapa destruktifnya?
Sebetulnya sih sangat tergantung.
Dari individu tersebut.
Sangat tergantung dari penghayatan subjektif.
Meskipun kita perlu tahu.
Dan kita tekankan bahwa setiap
Setiap orang yang mengalami.
Suatu kejadian yang besar.
Dan dahsyat itu sudah pasti akan.
Dan itu merupakan reaksi yang wajar.
Tapi untuk penghayatan.
Sejauh mana destruktif tergantung dari.
Penghayatan subjektif masing-masing.
Dan juga sejauh mana.
Impact atau dampak yang dia rasakan.
Dari kasus-kasus yang
Biasa ditemui Ibu oleh Ibu.
Sugiyarti atau mungkin rekan-rekan di HIMSI.
Lain yang biasa membantu.
Menangani para penyintas.
Korban bencana, Bu.
Apa sih, Bu?
Masalah-masalah paling berat.
Yang kemudian dampak dampak paling berat.
Yang paling dirasakan gitu, Bu?
Mungkin bisa berbagi cerita dengan kami.
Iya, dampaknya kan.
Yang paling menonjol ada yang terberat.
Familiar ya dengan depresi ya.
Jadi artinya bahwa ada muncul.
Mencirikan hal itu.
Seperti ada mulai ada gangguan.
Pola makan, bahkan ada.
Perasaan tidak berdaya sampai ke ingin.
Mengakhiri hidup seperti itu. Tapi itu.
Memang kita lihat dulu sih durasinya.
Ada syarat tertentu untuk.
Dikatakan depresi seperti itu. Bahkan
Bisa juga ada yang PTSD.
Meskipun tidak semua, karena untuk.
PTSD itu menurut literatur pun sekitar 1 sampai 3%.
Tidak semuanya jadi traumatik.
Tapi orang yang
Setelah bencana itu.
Dikatakan yang paling.
Umum adalah lebih ke gangguan.
Stres akut. Masalahnya akan
Berkembang menjadi PTSD.
Itu tergantung dari durasi.
Psikolog di sana, Bu, membantu para
Penyintas ini, metode yang digunakan apa, Bu? Apakah orang per orang gitu bantuan?
Gitu Bu, misalnya dalam satu pengungsian ada semacam
Konseling massal gitu atau emang khusus orang per orang gitu, Bu Sugiyarti? Iya, yang dari HIMPSI Banten lakukan dan juga pada umumnya ini ya psikologi adalah bisa dua-duanya, Pak. Jadi bisa kelompok, konseling kelompok maupun penanganan perorangan kalau memang.
Kebutuhan individu sangat tergantung.
Di daerah tersebut dan masalah per individunya.
Apakah perlu ditangani.
Kami siap dua-duanya. Baik.
Dan HIMSI Banten sendiri sudah terjun ke lokasi.
Bu ya saat ini Bu ya? Sudah.
Sudah. Berapa banyak yang diterjunkan?
Berapa banyak yang diterjunkan dan
Di mana saja, Bu?
Oke, ya. Kalau yang diterjunkan sih.
Untuk relawannya belum dalam proses.
Rekrutmen. Tapi ini sudah ada tim.
Satgas PFA-nya sudah turun di.
Daerah Labuan, khususnya di Desa Sepen.
Ya, karena itu menjadi salah nanti fokus.

Mengapa? Di situ karena ring satu yang.
Jadi penduduk di pinggiran pantai.
Baik, jadi warga masyarakat Banten khususnya yang ingin mendapatkan dukungan kesehatan mental dan psikososial.
Dari para psikolog-psikolog profesional bisa datang ke Labuan Desa Sepen itu, Bu ya.
Mungkin bisa langsung datang ke sana jika memang dibutuhkan segera untuk dukungan kesehatan mental dan psikososial ini.
Terima kasih sekali lagi Bu Sugiyarti, selamat bekerja, selamat membantu para saudara-saudara kita.
Para survivor, para penyintas yang berhasil selamat dari kejadian bencana tsunami beberapa waktu yang lalu. Baik.
ya baik terima kasih